Emang kenapa, Tante?
Gini Kinar, soalnya kan mobil kantor tuh masuk bengkel.
Sampai sekarang itu belum kelar kelar.
Aduh, lelet banget deh itu bengkel.
Kinar mau gak datang jemput tante?
Toilet sebentar.
Aya naon di toilet?
Ya sudah, nanti kamu nyusul ke dalam ya.
Makasih ya tuh makanannya.
Geningan semua lelaki yang ketemu saya teh mau ke toilet.
Aduh, kenapa jadi gini sih?
Ya, aku harus beli makanan lagi dong.
Euy, makanan dari saha?
Sok atuh tebak-tebak.
Dari si Monde, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat.
Habis bawa makanan ya kita sebut namanya komplit.
Ini makanan dari dia.
Mami teh lapar pisan euy.
Cacing mami teh geus demo bolak-balik euy.
Makanan dari si Monde.
Kalau menurut mami mah nya.
Pasti si Mondi care pisan sama kamu.
Buktinya dia bawa makanan.
Dia kayaknya sudah sadar.
Tidak akan melukai hati kamu.
Deui.
Udah insaf.
Diana teh.
Dia gak mau.
Nyakitin kamu karena dia nyesel.
Seharusnya perempuan yang secantik Bella Labella.
Titisan.
Udah.
Endorse Cathy.
Tidak boleh disakiti.
Cinta mah penuh kesabaran. Sok.
Ini enak pisan.
Ini makanan dari Mondi.
Mau deh.
Lagi makan kudu ngomong lagi.
Katanya sih dia mau ke toilet.
Mami lihat tadi ada keringet-keringet buntet gitu.
Nggak tahu hari ini mah semua yang deket mami pada mulus.
Mami juga heran.
Enak pisan.
Ya sudah, nanti juga dia pasti akan ke sini kok.
Dia tengokin kamu.
Kayak mami makan ewok. Aduh.
Perjuangannya luar biasa.
Blebeb dah.
Seperti kamu bilang.
Meskipun sudah punya calon.
Kalau janur mah belum gentayangan.
Sudah masih bebasnya.
Ini tadinya enak ayamnya.
Tapi lama-lama alot juga, susah dikunyahnya.

harusnya kita berjalan
kita harus berjalan
kita harus berjalan
kita harus berjalan
kita harus berjalan
kita harus berjalan
Kamu mau nikah sama aku?
Gue malah butuh perhatiannya Kinar.
ya?
Tiba-tiba gue kangen banget sama Tristan.

Itu anak suka gitu deh.
Suka gak ngubungin duluan.

Udah deh.
Gue aja yang hubungin deh.
Terus-terusan gue harus gue dulu yang hubungin.
Nyebelin banget sih tuh anak natchkal.
Ini nggak boleh terjadi.
Gak boleh terjadi ya.
Oke, gue harus mikirin gimana caranya ya.
Gimana caranya?

Supaya tuh rekaman gak bisa didengerin sama Mas.

Gue harus mikirin caranya supaya Mas B nggak pulang ke rumah.
Kalau Mas B pulang ke rumah.
Reva akan dengerin rekaman itu ke Mas B.
Gue harus bikin Mas B gak pulang ke rumah.
Kalau masalah urusan.

Yang penting gue akan kirim orang ke apartemen.
Untuk ngambil HP-nya dia, untuk nyuri HP-nya dia.
Mas B nggak boleh pulang.

Lah, di sini.
Ini kan.
tuh kan tristan nelfon gue
Tuh kan Tristan nelfon gue.
Emang kenapa, Tante?
Mobil kantor tuh masuk bengkel.
Sampai sekarang itu belum kelar kelar.

Lelet banget deh itu bengkel.
Kinar mau gak datang jemput tante?
Soalnya Kinar, kalau tante.
Heh.
Takutnya ada yang cemburu. Oh.

Papanya si Boy suka cemburu sama tante tau.
kirain apaan tante
Kirain apaan, Tante?
Ya udah kalau gitu cari tukang ojek.

Jangan yang ganteng, ntar om cemburu.
Tukang ojek apa?
Ih, tante sih.
Jadi gimana gimana? Kamu mau bantuin tante?
iya apa sih yang gak bisa buat tante yang cantik
Iya, apa sih yang gak bisa buat tante yang cantik?
Ya udah, aku jalan sekarang ya, Tante.
Ya udah, Kinar. Kalau gitu.
Tapi kamu nyampe sininya yang cepet.
Ya udah, pokoknya aman deh nyampe di situ dengan selamat. Oke?
Aku sempat renggang banget sama Tante Marisa.
Tapi alhamdulillah sekarang.
Bisa ngerasain lagi kedekatan.
Dengan kehangatan.
Aku masih bisa ngerasain.
Kedekatan sama Tante Marisa.
Hubungan aku juga jalan sama Tristan ya.
hubungan aku juga jalan sama tristan ya
Gue lupa harus telepon Tristan.
kan gue lupa harus telepon tristan
Pulsanya pakai habis.
Udah deh, ntar aja deh gue beli pas jalan.
Dia kok nggak SMS atau nelpon gue balik sih?
Kalau gue mikirin cewek kayak gini.
Mendingan gue nongkrong di base camp Black Cobra.
Kayaknya gue harus cari perhatian sama Mas B.
Gue harus kelihatan dan meyakinkan kalau gue ini sakit.
Nah, kalau gue sakit.
Pasti Mas B itu semakin deket sama gue.
Mas, kenapa ya?
Aku tuh pusing banget.
Ya udah bentar ya Mas ambilin obat gosok dulu.
Kayak muter-muter gitu, Mas.
Yaudah, kamu tolong oles dulu di kepala kamu.
Mungkin pusingnya bisa hilang.
Bisa dibukanya?
ntar disayang discomfort kamu

sisa saat adalah comercial